Rumah Sakit Umum Pusat Nasional Dr. Cipto Mangunkusumo RSUPN Dr. Cipto Mangunkusumo akan segera memiliki bangsal perawatan COVID-19.
Kehadiran ruang perawatan khusus untuk penanganan pasien COVID-19 diinisiasi oleh CT Corp bersama Bank Mega, Indofood, dan Astra.
Sebagai bentuk kepedulian atas pandemi COVID-19 di Indonesia, CT Corp bersama Bank Mega, Astra, dan Indofood.
Memberikan sejumlah bantuan perlengkapan medis ICU dan HCU senilai 45 miliar rupiah kepada RSUPN Dr. Cipto Mangunkusumo.
Nantinya sejumlah perlengkapan medis tersebut akan digunakan di bangsal khusus pasien terdampak COVID-19 di Gedung Kiara Ultimate.
RSUPN Dr. Cipto Mangunkusumo yang kehadirannya juga diinisiasi oleh CT Corp bersama Bank Mega, Indofood, dan Astra.
Terhadap apa yang menimpa bangsa kita.

Tentu kita semua berharap badai segera cepat berlalu, permasalahan cepat selesai.
Oleh karenanya kami semua ingin mencoba berkontribusi untuk membantu dua pusat pandemi yang kami anggap menjadi hal yang diperlukan.
Dengan bantuan melalui Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, yang kedua Surabaya melalui Rumah Sakit di Universitas Airlangga.
Nah, kedua bantuan ini kita berharap bahwa dapat membuat pelayanan kesehatan kita menjadi lebih baik dan bisa mengurangi tingkat kematian.
Dan sehingga yang kita harapkan adalah tentu banyak keluarga yang tidak sampai kehilangan.
Anggota keluarganya.
Oleh karenanya, Pak Menteri Kesehatan, ingin saya sampaikan, peralatan yang kami sumbangkan ini adalah peralatan-peralatan yang relatif canggih, ya, dan sangat modern.
Dan bisa digunakan untuk 10-15 tahun yang akan datang.
Nah, kami berharap tentu peralatan medis ini juga dapat efektif digunakan tidak hanya pada masa COVID ini.
Tetapi juga dapat kita gunakan setelah masa COVID.
Ini selesai. Jadi memang alat-alatnya diberikan sangat luar biasa berupa ventilator, kemudian monitor, monitor-monitor.
Sehingga pasien itu bisa terlihat bagaimana kondisi tekanan darah dan lain-lainnya dari jarak jauh.
Sehingga perawat tidak harus langsung menyentuh, bisa melihat dari gambaran yang ada di monitor tersebut.
Kemudian juga beberapa alat yang namanya syringe pump atau infusion pump untuk masukkan obat ke dalam pasien itu secara terus-menerus.
Itu kemudian juga oksigen.
Jadi memang banyak sekali yang diberikan kepada kami.
Penyerahan bantuan sejumlah perlengkapan medis untuk penanganan pasien COVID-19 dilakukan secara simbolis oleh Direktur Utama Bank Mega.
Jadi kami menyadari bahwa kapasitas atau alat-alat peralatan rumah sakit yang cukup itu juga merupakan salah
Faktor untuk penyembuhan pasien COVID-19.
Karena itu diprakarsai oleh CT Corp ya, dengan Bank Mega, Indofood, dan Astra.
Kita mencoba untuk menambah kapasitas peralatan kesehatan maupun ruang kesehatan bangsal-bangsal dari dua rumah sakit di Indonesia.
Di tahap awal, yaitu di Rumah Sakit Infeksi Airlangga dan.
Hari ini penyerahan bantuan untuk rumah sakit di Cipto Mangunkusumo.
Jadi mudah-mudahan dengan bertambahnya ruang perawatan, alat-alat kesehatan yang bagus, yang memadai.
Kita bisa berperan aktif dan menjadi solusi untuk penyembuhan dari pasien COVID-19 ini.
Bantuan alat medis yang diberikan untuk penanggulangan COVID-19.
EKG dan defibrilator, sentral monitor, oksigen mobile, dan kelengkapan pendukung lainnya.
Dengan bantuan yang diberikan, gedung Kiara Ultimate akan bisa menampung 41 pasien di ruang ICU.
Dan 61 pasien di ruang HCU dengan kondisi pasien sedang hingga berat.
Selain RSUPN Dr. Cipto Mangunkusumo,
Bantuan serupa juga telah diberikan kepada Rumah Sakit Infeksi Universitas Airlangga, Surabaya.
CT Corp adalah grup perusahaan yang juga membawahi CNN Indonesia TV. Sufiani.